Yang ada di Kota Kupang itu dia hanya bisa memberi 4.
Daun-daunnya yang bergerigi dan tajam membuat saya perlu ekstra berhati-hati.
Bahasa yang paling tepat, nggak pernah berpikir panjang.
Ya, beliau 5 tahun menjalankan pemerintahan Provinsi DKI Jakarta.
Tidak serta merta menghilangkan konseptual dari tadi.
Terbukti UMKM bisa menolong ekonomi kita.